Ma, Papa anterin nino ke kantor dulu ya.
Aku harus cari keadilan buat Nino.
Bener kan baju?
Nah, ini dia.
Ya, ada baju, ada sepatu, ada parfum.
Aku beliin buat Elsa juga.
Kan Elsa juga lagi hamil, Mas.
Terus kan juga kandungannya juga.
Ya sama lah sama aku.
Beda paling cuma seminggu 2 minggu.
Hmm.

Mas.
Nggak ke kampus.
Aku boleh ke Bandung nggak?
Ke Bandung hari ini?
Yaudah nanti sama saya ya.
Saya kantornya setengah hari aja.
Kamu baik banget sama Elsa.
Elsa juga lagi.
Hari ini kan aku kan.
Nggak ke kampus.
Aku boleh ke Bandung nggak?
Ke Bandung hari ini?
Yaudah nanti sama saya ya.
Saya kantornya setengah hari aja.
Kamu baik banget sama Elsa.
Setelah apa yang udah dilakuin ke kamu.
Pasti sakit lah, Mas.
Tapi di dalam sebuah kejadian ini kan.
Ada tanda baiknya juga.
Kalau aku nggak masuk penjara.
Atau aku nggak ngalamin kejadian itu.
Mungkin aku gak akan ketemu sama kamu, Mas.
Dan akhirnya aku nikah sama kamu.
Ya mungkin aku masih sama yang dulu.
Siapa yang nyuruh?
Ya nggak usah disebutin namanya lah.
Kalau kamu memang suka sama aku.
Aku kamu jatuh cinta.
Ya ganggu aku sama pasangan aku.
Kalau nggak ada kejadian kayak gini.
Yang udah punya suami.
Terus ngeliat saya.
Terus gangguin saya.
Kata saya barusan.
Kalau saya nggak mungkin ganggu istri orang tuh nggak mungkin.
Karena perempuan yang suka sama saya itu banyak banget.
Iya, memang banyak yang suka sama kamu.
Tapi mungkin nggak ada yang bertahan, Mas.
Ada sifatnya kayak aku, Mas.
Yang sabar, yang pengertian.
Apalagi dengan karakter kamu yang suka marah-marah.
Paling bertahan cuma sehari.
Kan kamu suka.
Cuma sekali ya.
Sama bekal makanan yang pernah kamu bawain ke saya.
Udahlah, itu kan masa lalu.
Aku juga gak apa-apa sekarang.
aku juga gak mau maafin
Jangan merasa bersalah gitu.
Makasih ya.
Beli apa lagi?
Baju, sendal, parfum.
Parfum. Ini apa nih?
bapak hantarinnya ke kantor dulu ya
Aku harus cari keadilan buat Nino.
Nanti aku buangin.
Jangan kamu, Mas.
Saya yang deketin.
Mas, kayaknya handphone aku bunyi deh.
Yaudah, aku angkat ya.
Diangkat aja.
Mama telepon mau bicarain.
Masalah Nino ke kamu.
Kemarin itu mama tahu.
Kalau memang Nino bersalah.
Dia udah keceplosan ngomong.
Ke Rena seperti itu.
Mama minta tolong ya ke kamu.
Keadaan Nino sekarang.
Gimana sedihnya Nino.
Selama ini untuk ketemu Rena aja.
Dia udah susah.
Kalian gak memberi izin untuk Nino ketemu Rena.
Mama minta pengertian kalian berdua, Andin.
Mama tahu kan?
Aku, Mas Al, dan Mas Nino itu sudah membuat perjanjian.
Tapi masalahnya Mas Nino sudah melanggar perjanjian itu.
Mama juga ngerti masalah perjanjian itu.
Waktu Nino keceplosan.
Mama lihat Rena itu gak paham kok.
Jadi tolong Andin.
Tolong ini jangan dibesar-besarkan.
Dan kamu tolong ingat juga kalau Nino itu kan ayah kandungnya Rena.
Mama minta pengertian kamu aja ya.
Kamu harus ingat.
Pernah mengorbankan nyawanya untuk menyelamatkan Rena.

Halo Tante.
itu kadang sobat
berasal dari berbagai dekasi